Saya menjadi mencucurkan air mata juga ya.
Beberapa hari Kang Emil kan tegar.
Gitu. Kemarin juga pas datang juga tegar seperti itu.
Barusan pas mengantarkan jenazah, ya dia nangis juga gitu.
Ya, Pak Emilnya nangis, ya seperti itu bukan nangis ya.
Cuma ya berlinang aja air matanya ya.
Ya kan kelihatan, saya juga ikut juga bersedih.
Ya memang namanya juga manusia ya.
Sisi kemanusiaannya di saat hatinya mungkin terketuk dan yang lainnya.
Mengantar anak ke peristirahatan.
Yang terakhir mungkin seperti itu.